Dan keteraturan peredaran bulan dalam mengelilingi bumi dan bumi bersama bulan mengelilingi matahari menjadi dasar penentuan waktu.
Lalu seperti apa proses munculnya bulan baru pada kalender Islam?
Masuknya tanggal 1 atau bulan baru terjadi saat matahari lebih dulu terbenam daripada bulan.
Saat matahari terbenam, posisi bulan berada di antara bumi dan matahari dalam satu bujur astronomis.
Umat Islam menyebutnya dengan ijtima.
Di sebagian negara, bulan yang muncul sangat tipis ini bisa dilihat dengan mata telanjang.
Hilal bisa terlihat saat matahari terbenam. Saat itu posisi bulan hampir sejajar di antara matahari dan bumi.
Namun posisi bulan lebih tinggi 3 derajat.
Posisi inilah yang dinamakan hilal.
Pada saat ini bulan akan terlihat sangat tipis serta samar berada di ufuk barat.
Untuk melihatnya diperlukan keahlian dan alat khusus seperti teropong dan alat bantu lainnya.
Lalu bagaimana penampakan hilal di Indonesia untuk menentukan 1 Ramadan 1443 Hijriah?
Berdasarkan situs moonsighting.com, pergantian bulan baru secara astronomis akan berlangsung pada Jumat 1 April.
Pukul 6 lebih 24 menit waktu universal atau 13.24 waktu Indonesia Barat.
Pada saat ini, bulan baru hanya dapat terlihat dengan bantuan alat canggih seperti teleskop di Kepulauan Hawaii dan Polinesia.
Pada Sabtu 2 April, pergantian bulan baru dapat dilihat dengan mata telanjang di hampir seluruh negara di dunia.
Baru pada tanggal 3 April, bulan baru dapat dilihat di semua negara di dunia.